Masuk. Kenapa, Ma? Ada apa? Gimana Al udah? Udah, Mas Al udah tidur.
Ini orang masih aja. Jadi biar aku yang Ya, sebentar. Aja. Jadi gimana, Tante? Tante mau jadiin aku Bea Maharatu atau
Aku kasih tahu ke Sal semuanya. Sendiri kok. Gak apa-apa sih, biar aku aja ngurusin.
Aku selimutin ya.
Kalau kamu mau ganti baju, aku juga udah siapin bajunya.
Kamu tinggal ambil aja.
Kamu ngapain masih di sini?
Sini.
Ini mau.
Mau ngeliatin kamu sampai kamu tidur.
hai boleh nggak aku disini lima menit
Boleh nggak aku di sini?

Aku cuma berdiri doang di sini diem.
Pengen liatin kamu tidur aja dulu.
Biar aku tenang.
Kenapa masih di sini?
Ya, kamu belum tidur?
Udah berapa lama?
Menit berdiri gitu kayak patung.
Gak capek, Mas, kalau buat kamu mah.
Kamu istirahat ya.
Makasih ya.
sama sama aldebaran afari
Wisma Putri.
Sama-sama Aldebaran Alfahri.
Ya Allah, aku nyesel banget.
Nyatain perasaan aku sama Adi.
Ih.
Kayak orang gak tahu tempat deh kamu.
Udah makan malam belum?
Tante bawain makanan yo.
Mbak Bella. Tante Mayang, baru aja aku mau balas chat Tante.
Tantenya udah di sini.
Ini loh tante bawain Mbak Bella.
Tante, kenapa sih Tante tuh selalu baik banget sama aku?
Makasih ya, Tante.
Ya, sama-sama Mbak Bella.
Tante, insya Allah aku selalu sehat.
Karena ada Tante Mayang yang selalu bawain aku makanan.

Ini tante boleh ya taruh di meja ya?
Silahkan mari masuk, Tante.
Makasih ya, Tante.
Bentar dulu, kamu.
Kamu kenapa kayak nyalahin aku gini?
Sih.
Emang kamu gak bisa lihat ya niat baik dari aku?
Aku tuh nyelidikin ini buat kamu, tapi kamu malah marah sama aku.
Sienna, aku lagi capek banget, serius.
Kamu tuh kenapa sih kayak takut banget deh kalau kebenarannya terungkap?
Kan bisa aja tante kamu itu benar-benar.
Kalau kamu masih mau menekan aku untuk menyelidiki semua ini.
Aku gak mau putus.
Kenapa tiba-tiba minta putus sih?
Yang kamu sama aku butuh sekarang itu.
Buat masing-masing sendiri-sendiri dulu biar bisa mikir.
Kenapa sih Sal minta putus?
Gak mungkin ada harapan buat balikan.
Kamu silakan pulang, tapi kita nggak putus ya.
Gak apa-apa kalau kamu butuh ruang.
Buat mikir dulu.
Aku harus bisa cari cara lain.
Aku harus cari cara untuk menekan Tante Rosa.
Untuk meminta maaf padamu, Malika.
Yang tidak bisa menjadi kakak yang baik buat kamu.
Dan tante yang baik untuk Sal.
Padahal kamu selalu menganggap.
Menganggap aku adalah.
Kakak terbaik buat kamu.
Keraguan-raguan aku yang menyebabkan semuanya.
Aku takut Sal nggak bisa menerima ini semuanya.
Mas Al udah tidur.
Ini orang masih aja.
Jadi biar aku yang.
Jadi gimana, Tante?
Tante mau jadiin aku Bea Maharatu.
Atau aku kasih tahu ke Sal semuanya?
Ngapain kamu memeras mama saya?
Kok kamu yang jawab teleponnya?
Apa kamu pikir dengan apa yang sudah kamu lakuin?
Salah kan benci sama keluarganya?
Aku gak ngancam Tante Rosa.
Aku tuh cuma memberikan Tante Rosa sebuah pilihan.
Tante Rosa bisa jadiin aku Bea Maharatu.
Atau aku akan ngomong ke Sal.
Kalau sebenarnya pendonor ginjal untuk mamanya yang mundur itu Tante Rosa.
Bagus kalau kamu udah ngaku kayak gitu.
Kebetulan saya juga sudah merekodnya.
Dan saya akan kirim ini ke Sal.
Biar Sal yang memilih sendiri.
Apakah dia pilih kamu yang bukan siapa?
Atau keluarganya dia sendiri.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, gimana ini?
Jangan sampai rekamannya didengar sama Sal.
Aku udah save ya.
Di suatu waktu.
Kalau dia macem-macem.
Kasih itu aja.
Harus digituin, Ma.
Dan dia pikir emang Sal akan benci sama mama.
Akan marah sama mama.
Selama ini Sal sudah baik sama kita.
Dan mama tahu Sal orang yang baik.
Dia pasti akan mengerti kok.
Dia malah menyampingkan banyak hal.
Karena dia mengutamakan apa?
Apa karena perempuan ini dia akan langsung beralih?
Apa dia akan berubah karena perempuan ini?
Percaya sama aku.
Mama berharap itu.
Mama berharap gitu.
Makanya mungkin memang mama.
Untuk masalah ini.
Mama coba untuk.
Ngomong baik-baik sama Sal.
Kita cari waktu yang pas dan tepat.
Semua masalah ini. Ya, I will.
Bantu untuk.
Semoga hasilnya seperti yang.
Kita semua harapkan bersama.